Asyifa Kolbiah sudah bisa bernafas lega.
Ia bersama suami dan bayinya kini sudah aman berada di tanah air.
Saat ini, ia dan suaminya tengah mengurus pendataan.
Untuk proses pemulangan ke rumahnya di daerah Bogor, Jawa Barat.
Namun kenangan bertahan hidup dalam suasana perang di Sudan masih membekas.
Benar-benar di sana nggak ada air, nggak ada listrik.
Semua dimatiin karena kan takut konslet ya.
Kena tembakan-tembakan itu kan.
Yang pertama itu, dan kalau misalnya di sana tuh air itu nggak ngalir kayak di Indonesia gitu.
Kayak PDAM kan langsung ini harus pakai mesin listrik dulu.
Jadi kita harus nampung dan itu susah banget, luar biasa banget banget.
Dan kalau punya anak tuh di sana kan panas ya, Pak.
Suhunya 40 derajat Celcius waktu itu pas perang tuh 42 derajat Celcius.
Nah, terus itu benar-benar kita tuh ya Allah.
Susah banget gitu buat apa?
Menginginkan anak tuh menenangkan anak. Terus.
Pengalaman yang sama juga dialami Faras Siti Nurhaliza.
Mahasiswi sebuah universitas di Sudan ini merasa bersyukur bisa kembali pulang.
Ia belum memikirkan bagaimana nasib pendidikannya nanti.
Hanya hari-hari biasa tuh kayak demo biasa gitu.
Nah, pas satu tahu kalau ini perang, kita tuh kaget banget.
Soalnya tuh di luaran tuh udah ada militer.
Jadi udah ada tembakan di mana-mana.
Jadi kita nggak bisa keluar.
Kan saya tinggalnya di asrama.
Saya nggak bisa keluar dari.
Dari asrama karena udah mencekam kan.
Udah banyak tembakan gitu. Dari 380.
dari tiga ratus delapan puluh lima wni yang dievakuasi
Sekitar 107 di antaranya akan pulang ke kampung halaman mereka pada Sabtu siang.
Sebagian dijemput pihak keluarga.
Sebagian lainnya dijemput melalui koordinasi Pemda asal para pengungsi.
Sejak Sabtu pagi, petugas gabungan dari berbagai kementerian mulai mendata para pengungsi.
Pemerintah juga menyediakan layanan kesehatan.
Psikologis, hingga konsumsi bagi para pengungsi yang ditampung di asrama haji.
Terkait dengan prosedur yang sudah kita lakukan.
Yang boleh dipulangkan hari ini adalah mereka yang sudah benar-benar dinyatakan sehat.
Sesuai dengan hasil screening dari rekan-rekan dari tim Kemenkes.
Baik dari sisi COVID-19-nya juga nanti untuk gejala-gejala penyakit yang mereka derita.
Karena selama di penampungan ini kami masih menyiapkan layanan kesehatan.
Bahkan kalau ada yang butuh rawat inap.
Kami juga memfasilitasi untuk mereka mendapatkan layanan untuk rawat inap di rumah sakit-rumah sakit terdekat.
Menurut catatan Kementerian Luar Negeri, total ada 937 WNI yang berada di Sudan.
Pemulangan tahap pertama telah berhasil dilakukan.
Sementara pemulangan tahap selanjutnya akan tiba di Jakarta pada Sabtu dan Minggu ini.
Iwan Hermawan, Nabil Haris, Jakarta.